Ya, ya, ya, rusak, rusak, rusak, rusak.
Waduh, salah buka masker.
Wah, wanginya kayak susu kacang.
Ungkapan belum kenyang.
Kalau belum makan nasi, rasanya cukup.
Familiar ya di telinga kita.
Padahal ada begitu banyak sumber.
Karbohidrat lain selain nasi.
Dan sorghum salah satunya.
Di negara asalnya.
Afrika, sorghum telah ditanam dan menjadi.
Makanan pokok masyarakat di wilayah.
Ini dalam kurun waktu yang lama.
Perkembangannya, sorghum juga mulai.
Ditanam di Pulau Jawa.
Salah satu sentra penanaman sorghum.
Berada di Jawa Timur.
Tepatnya di Desa Kesamben.
selamat datang bersama saya di segmen
Sari Menjadi, ini lagi siap-siap untuk
Panen sorghum. Satunya. Oh, yang ini ya, yang sudah
Panen. Dan di wilayah Jombang ini ada
Kurang lebih 50-an hektar lah.
Lahan yang untuk sorghum dan beberapa.
Di antaranya sedang dipanen saat.
Bagi yang belum tahu, sorghum ini adalah
Tanaman serealia yang berasal dari tanah.
Gersang di benua hitam. Bulir-bulir sorghum.
Yang menyerupai padi dan jagung inilah.
Yang dapat diolah menjadi beragam jenis.
Produk makanan. Sorghum tergolong mudah.
Dipanen dengan bagian biji yang terletak.
Di pucuk tanaman.
Periode pertumbuhan sorghum nyaris sama.
Dengan periode pertumbuhan tanaman padi.
Yaitu sekitar 3 bulan.
Berapa kali panen biasanya satu ini? Ini kalau perawatan.
Dalam proses panen yang kedua, biji.
Sorghum akan tumbuh lebih banyak hingga.
Batangnya ya, jangan mencabut hingga.
Akarnya. Kelebihan menanam sorghum adalah
Tanaman ini dapat tumbuh meski dalam.
Kondisi tanah yang kering atau minim.
Air dan minim perawatan. Sama dengan
Tanaman lain, sorghum dapat diserang oleh.
Hama seperti burung dan biasanya.
Sorghum yang terserang hama akan.
Kehilangan biji di bagian atas dan.
Berubah menjadi warna kehitaman.
Ya, ya, ya, rusak, rusak, rusak, rusak.
Nih, jalanannya turun. Kagak bilang-bilang.
Jalanan tuh. Turun tuh. Nggak kelihatan.
Satu hektare ladang sorghum bisa.
Menghasilkan 3 sampai 5 ton biji.
Sorghum dalam kurun sekali panen. Kini.
Ada sekitar 50 hektare lahan di kawasan.
Jombang yang sedang ditanami tanaman.
Ketika sebagian petani disibukkan proses.
Panen, saya diajak petani lain untuk.
Belajar cara menanam sorghum demi mendapat.
Hasil yang optimal.
enam puluh cm pertama yang harus dilakukan adalah
Memberi batas tanam antara satu batang.
Sorghum dengan batang lain.
Idealnya ya sekitar 20 cm antar tanaman.
Ini Mak, Mak, Mak, ini nak.
Bibit sorghum ditanam dengan kedalaman 3.
Kedalaman ini akan membuat tunas sorghum.
Mudah tumbuh ke permukaan tanah. Tapi.
Kedalamannya cukup untuk membuat akar.
Menembus bagian bawah tanah dengan.
Baik dan mendapat air serta oksigen yang.
Untuk yang mau menanam sorghum di lahan.
Kering, sorghum tetap bisa tumbuh optimal.
Kok dengan catatan bibit sorghum diberi pupuk dan air yang cukup. Oh. Iya, kalau kita ngerjainnya pakai
Nunduk-nunduk mulu bener sih nggak gitu efisien dan terpinggang kena malam-malam pegel.
Setelah dipanen, sorghum akan dijemur di bawah sinar matahari langsung selama beberapa hari.
Sorghum yang telah mengering memiliki waktu simpan lebih panjang.
Dan memudahkan petani memisahkan bagian biji sorghum dengan malai.
Atau tempat biji-bijian sorghum terbentuk.
Yang sudah kering kira-kira seperti ini nih.
Sorghum dapat diolah menjadi berbagai makanan.
Mulai dari nasi sorghum, sorghum goreng, hingga jajanan tradisional.
Cara membuatnya mudah. Pertama-tama tanak sorghum hingga matang.
Sorghum yang sudah matang kemudian digoreng dengan berbagai bumbu dan rempah.
Layaknya membuat nasi goreng.
Teksturnya tuh jauh lebih padat. Itu tuh kayak makan kacang hijau yang sedikit lagi tuh hampir matang dan itu sangat amat berserat.
Oh, ini mah tipikal yang kalau makan nggak terlalu banyak pun.
Udah kenyang ini, yakin saya.
tapi kok enak ya
Enak ya. Saya baru sekali makan sorghum goreng.
Seiring dengan berkembangnya industri kuliner.
Sorghum kini juga bisa diolah menjadi bumbu dapur.
Dan fun fact-nya, sorghum itu nggak hanya dimasak yang menyerupai cara masak nasi.
Tapi juga dibikin jadi olahan lain seperti apa?
Kita akan habisin dulu, nanti kita lihat bikin kecap dari sorghum gimana ya.
Ya, Anda tidak salah dengar.
Ada kecap yang dibuat dari sorghum.
Begini cara membuatnya.
Pertama, cuci biji sorghum mentah untuk menghilangkan kotoran dan debu yang tertempel selama proses penjemuran.
Biji sorghum yang sudah bersih kemudian direbus selama 2 jam hingga sorghum menjadi matang.
Sorghum lalu didiamkan di dalam ruangan dengan kelembapan tinggi.
Agar dapat berfermentasi secara maksimal.
Sama lain, serta muncul jamur berwarna oranye yang bernama jamur Rhizopus.
Menyelimuti permukaan sorghum. Setelah difermentasi,
Sorghum akan direndam dengan air dan sedikit garam untuk diambil sarinya.
jadi tidak perlu tambahan yang anak anak dari luar
Sorghum yang sudah terfermentasi selama 1 jam. Bang, kok wangi? Wah, wanginya kayak susu kacang. Pisahkan sorghum dengan air rebusan. Air inilah yang akan digunakan sebagai bahan dasar pembuatan kecap. Sedangkan ampas sorghum akan dijadikan pakan.
Ternak. Selanjutnya campurkan air fermentasi dengan gula yang telah dicairkan. Gulanya juga dibuat dari sorghum loh. Proses memasak ini akan membuat air fermentasi sorghum dan juga gula cair sorghum.

sorghum akan dipermasukkan ke dalam ruangan
Bisa memproduksi hingga 1.500 botol kecap manis beragam ukuran. Harga jualnya mulai dari Rp20.000 hingga Rp35.000 per botol.
sorghum akan dipermasukkan ke dalam ruangan
Tradisional seperti nogosari, kue lapis, kue talam, kue putri mandi, dan aneka kudapan yang menggunakan tepung sebagai bahan baku. Menu pertama, kue nogosari dengan tepung sorghum. Kalau diolah menjadi
Kudapan manis, sorghum harus terlebih dahulu dihaluskan hingga menjadi tepung. Pertama, masak tepung beras, tepung sorghum, tepung jagung, serta gula.
air yang berubah kehitaman dan aroma yang mengingat menjadi penanda proses pengambilan murumi berjalan optimal
Cetak adonan dengan daun pisang yang telah dilumuri minyak. Lalu tambahkan pisang di bagian tengah, lalu lipat.
Kedua ujungnya hingga rapi. Terakhir, kukus nogosari selama 20 menit.
Hingga adonan matang sempurna. Sambil menunggu nagosari matang, kita buat olahan dari.
Sorghum yang kedua. Ini dia pancake durian. Tepung sorghum digunakan sebagai bahan utama.
Membuat kulit pancake durian. Pertama-tama, campur tepung terigu, tepung.
Sorghum, telur, gula, santan, dan susu bubuk full cream untuk menambah cita rasa. Lantas pisahkan.
Adonan kulit pancake dalam beberapa wadah dan beri pewarna makanan untuk mempercantik tampilan.
Masak adonan yang telah dicampur rata dengan menggunakan wajan.
Lengket dengan api sedang. Terakhir, tambahkan isian sesuai dengan selera Anda. Bisa durian, pisang, atau coklat.
Namun yang ini versi pancake durian ya.
Pancake durian sudah selesai dibuat bersama dengan nogosari saya yang sudah matang.
Baru pertama kali sih nyobain yang Nogosari. Sari.
Kalau pakai Sorghum. Raja.
Tapi dalamnya bisa apa aja ya?
Per kilogram tepung sorghum dibanderol
Sampai Rp70.000.
Atau lebih mahal 2 sampai 3 kali lipat dibanding tepung gandum atau tepung terigu dengan bobot yang sama. Oh, ini pewarna. Pewarna
Kalau untuk bahan bakunya memang lebih tinggi ya.
Cuman rasanya Rasanya enak banget loh.
Nggak pakai tambahan duriannya.
Dan ini aja udah.
Pemerintah Republik Indonesia pun sudah sejak 2022 mengembangkan sorghum menjadi bahan pangan nasional sebagai alternatif nasi atau gandum.
Anda tertarik mencoba aneka kudapan dari sorghum?
Atau malah tertarik menanam sorghum di pekarangan rumah?
Perawatannya tidak rumit.
Yang penting perhatikan masa awal penanaman ya.
Rian Fernando, Dewi Agung Yuldiarto, Jombang, Jawa Timur.